Sidang korupsi proyek KTP elektronik yang diduga merugikan negara sekitar 2,3 triliun rupiah kembali digelar.
Ya, perkara tersebut menyeret banyak nama besar dan rencananya Kamis ini.
Jaksa Komisi Pemberantasan Korupsi akan memanggil 10 saksi untuk memberi kesaksian dalam sidang yang digelar di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Dan berikut ini para saksi yang akan hadir dalam persidangan kali ini.
Olly Dondokambey yang merupakan Bendahara Umum PDI Perjuangan dan menjabat Gubernur Sulawesi Utara.
Pernah duduk sebagai anggota DPR Komisi 2 ketika proyek bergulir.
Dan selanjutnya ada 4 nama dari pihak Kementerian Dalam Negeri.
Lima nama berikutnya dari pihak swasta di antaranya adalah Mayus Bangun.
Dan Irfan Hendra yang kini menjabat.
Sebagai Direktur PT Murakabi Sejahtera.
Yang juga merupakan kemenakan dari Ketua DPR.
Dan berikutnya ada rekan kami Femi Afriyadi.
Yang sudah berada di gedung pengadilan Tipikor saat ini.
Langsung saja kita sapa Femi.
Ya, Femi, selamat pagi.
Femi, bisa Anda jelaskan kepada kami
Apa saja agenda sidang mega korupsi iktp?
Hari ini dan siapa saja saksi yang akan dihadirkan?
Ya, selamat pagi Hanum, selamat pagi Anissa.
Sidang ke-11 hari ini sudah berlangsung.
Baru saja beberapa waktu lalu.
Pengadilan Tipikor sudah memulai sidang megakorupsi iktp.
Dan hari ini akan dihadirkan oleh jaksa penuntut KPK.
Orang saksi terkait kasus ini.
Dan tadi juga sudah dikonfirmasi.
Bahwa 9 orang sudah terkonfirmasi untuk hadir.
Dan satu orang belum memberikan kabar.
Tentang kehadirannya di persidangan hari ini.
Dan sebelum kita melihat.
Apa yang kemudian menjadi agenda persidangan ke-11 hari ini?
Kita tentu ingin mengetahui.
Fakta-fakta persidangan yang beberapa waktu lalu juga.
Tepatnya di persidangan ke-10 pada pekan lalu.
Di mana pada pekan lalu.
Ada 6 saksi yang dihadirkan.
Tim teknis atau tim Fatmawati.
Terhadap proyek mega korupsi iktp ini.
Dari sidang ke-10 tersebut.
Juga sudah disebutkan.
Juga sudah ditemukan sejumlah fakta baru.
Bahwa perencanaan dari proyek ini.
Ternyata memang sebuah pemufakatan jahat.
Yang sudah direncanakan satu tahun.
Sebelum proyek ini dibahas begitu.
Jadi ini memang sudah direncanakan.
Oleh kemudian banyak pihak.
Terkait yang diperiksa sebagai saksi.
Dari terdakwa yang saat ini.
Yakni Irman dan Sugiharto.
Mengenai juga keterlibatan.
Juga kemarin pada persidangan 10 disebutkan.
Dan ini juga disebutkan pada persidangan pekan lalu.
Dan jika kita menarik kembali ke sidang hari ini.
Di persidangan ke-11 ini.
Ada 10 saksi.
Yang akan diperiksa.
Dari 10 saksi ini.
Paling tidak ada beberapa nama saksi.
Yang juga cukup menjadi sorotan.
Tadi ada kehadiran.
Gubernur Sulawesi Utara.
Yang sudah hadir di holding room.
PN Tipikor ini pada pukul 9.
Tadi saya sempat juga mewawancarai.
Oli yang mengatakan bahwa.
Memang dia merupakan salah satu saksi.
Yang dihadirkan oleh jaksa penuntut KPK hari ini.
Berkapasitas sebagai wakil ketua Banggar.
Pada saat proyek iktp ini bergulir.
Pada saat itu.
Mantan anggota Komisi 11 DPR ini.
Memang diduga ikut menerima aliran dana KTP ini.
Sebesar 1,2 juta US dollar.
Akan digali seperti apa.
Keterangan-keterangan saksi Oli Dondokambe ini.
Di persidangan yang saat ini tengah berlangsung.
Begitupun juga dengan ada saksi yang juga menjadi sorotan.
Keponakan dari Setia Novanto.
Dia bernama Irfan Hendra Pambudi.
Pada sidang sebelumnya.
Setia Novanto memang mengakui bahwa.
Irfan Hendra Pambudi ini.
Keponakan dari Setia Novanto.
Setia Novanto ini membantah bahwa.
Ikut terlibat dalam proyek iktp.
Ini tentu menjadi satu hal yang kontradiktif.
Dalam dakwaan sendiri disebutkan.
Irfan Pambudi ini.
Dengan perusahaan yang dipimpinnya.
Ini merupakan salah satu perusahaan.
Yang termasuk dalam tiga konsorsium.
Yang mengatur proyek tender iktp ini.
Ini keterangan-keterangan selanjutnya.
Akan kembali dicari.
Dan dicocokkan dengan dakwaan yang sudah.
Ada di hadapan persidangan sendiri.
Jadi kita akan mencari tahu.
Apakah memang nanti keterlibatan saksi-saksi ini
Kemudian bisa merujuk kepada.
Persidangan ke-11 hari ini.
Hanum dan Anissa.
Baik, terima kasih Femi Afriyadi.
Terkait dengan sidang iktp pada hari ini?